Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto langsung melakukan pertemuan politik.
Beberapa jam setelah menghadiri penetapan hasil Pilpres oleh KPU.
Prabowo Subianto disambut Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar di DPP PKB sekitar pukul 2 siang.
Pertemuan ini disorot usai Anies Muhaimin hadir saat Prabowo Gibran ditetapkan sebagai presiden.
Dan Wakil Presiden terpilih hasil pemilu 2024.
Pertemuan ini dikaitkan dengan spekulasi soal kemungkinan PKB akan masuk dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Sangat terkesan dengan kehadiran Saudara Anies Baswedan dan.
Kontestasi kemarin cukup tajam dan kontestasi demokrasi harus tajam.
Sudah pertandingan selesai dan saya anggap sudah selesai dan memang sudah selesai.
Sekarang kita harus melihat ke depan, bekerja untuk rakyat.
PKB sangat berterima kasih, bangga dan merasa terhormat.
Tadi PKB juga menyampaikan kepada Pak Prabowo sebagai presiden terpilih.
Delapan agenda perubahan PKB.
Tak hanya dengan PKB, penjajakan kerjasama juga dilakukan dengan Nasdem.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Meminta semua pihak menunggu terkait hasil pertemuan dengan Waketum Nasdem Ahmad Ali di kediaman Prabowo Subianto.
Meski tidak memberikan isi pertemuan, Dasco bilang hasil pertemuan merupakan kabar baik.
Saya rasa nggak ada ya, ada pembicaraan aja. Pokoknya nanti sehari dua hari.
Ini sebenarnya ketemunya dadakan atau udah dijanjikan sama Bang Dasco sendiri, Bang, dengan Bang Ali?
Tapi memang kapasitasnya sebagai Waketum Nasdem.
Nasdem ya Bang Ali datang ya?
Dalam 1-2 hari ini akan banyak pertemuan-pertemuan.
Nanti teman-teman media mulai besok, lusa akan bisa melihat.
Ya, tujuannya pasti untuk persatuan dan kesatuan.
Sementara Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah menyebut PDIP siap untuk berada di dalam pemerintahan.
Namun keputusan politik PDI Perjuangan akan ditetapkan dalam rapat kerja nasional bulan Mei mendatang.
Oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Seperti apa peta politik usai Prabowo Gibran resmi ditetapkan KPU sebagai presiden dan wakil presiden terpilih?
Apakah ruang koalisi yang ditawarkan Prabowo Gibran mampu mengubah peta politik yang ada?
Sebagai penyeimbang dalam pemerintahan.
Kemudian siapa saja partai politik yang bertahan sebagai oposisi saat Prabowo Gibran memimpin nanti.
Kita akan bahas bersama Wasekjen PKB Saiful Huda dan juga Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi.
Selamat sore Mas Burhan dan juga Mas Saiful.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Hasil pertemuan Prabowo dengan Cak Imin.
Sudah adakah kepastian untuk bergabung atau tidaknya?
Ya tadi Pak Prabowo setelah berjumpa di KPU dalam acara penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Melanjutkan agenda silaturahmi halal.
Yang kedua, PKB dan Gus Imin menitipkan agenda perubahan.
Pasca pilpres yang tidak mungkin dibawa oleh Gus Imin atau PKB yang kalah di dalam pilpres.
Nah, karena itu tadi Gus Imin menyampaikan kepada Pak Prabowo menitipkan 9 agenda, 8 agenda perubahan.
Beliau akan menyamakan dan mencoba untuk.
Menganalisa dan memastikan beberapa yang.
Beliau merasa sebenarnya irisannya hampir sama dengan agenda yang pernah diperjuangkan Pak Prabowo pada pemilu 2014 dan 2019.
Jadi karena itu tadi disampaikan langsung.
Dokumen agenda perubahan yang tentu nggak bisa kami laksanakan melalui jalur eksekutif.
Tadi kita berkomitmen dengan.
Untuk di parlemen kami akan kerjasama dalam konteks bagaimana supaya agenda perubahan ini bisa diwujudkan.
Terutama kerjasama dengan Partai Gerindra.
Mas Burhan, kalau Anda melihatnya pergerakan Prabowo ini begitu cepat setelah penetapan di KPU langsung pergi menemui PKB.
Apa yang Anda bisa baca terkait hal ini?
Jadi saya membaca manuver.
Presiden terpilih Pak Prabowo itu sangat gencar dan beliau menargetkan partai partai yang potensial untuk diajak.
Dan kebetulan partai yang ditarget untuk diajak dalam pembentukan koalisi pemerintahan Prabowo Gibran itu juga membuka pintu lebar lebar.
Jadi perlu dua orang untuk main dansa tenggo.
Prabowo-nya saja yang aktif tetapi tidak mendapatkan respon dari PKB atau Nasdem, tidak mungkin terjadi pertemuan hari ini antara Pak Prabowo dengan Gus Muhaymin.
Jadi saya menangkap ini sinyal bergabungnya PKB ke dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Tentu dengan banyak preteks ya, termasuk misalnya preteks berkaitan dengan 8 agenda perubahan yang harus dilaksanakan oleh pemerintahan Prabowo Gibran.
Prakondisi sebelum koalisi itu bisa disepakati oleh kedua belah pihak.
Mas Saiful, jika dibilang ini sinyal kuat untuk bergabung.
Jadi jawaban dari PKB akan bergabung atau tidaknya akan ditentukan kapan nih?
Dan sudah solidkah kader-kader PKB untuk menentukan sikapnya?
Ya, tanggal yang pasti gabung tidaknya kan tanggal 20 Oktober nanti.
Lihat perjalanan ini masih panjang.
Tapi intinya kami punya trust terhadap Pak Prabowo ya.
Kenapa 8 agenda perubahan kami titipkan?
Ya kami percaya terhadap Pak Prabowo ada potensi itu.
Karena irisannya sama dan mirip betul dengan agenda Pak Prabowo pada pemilu 2014 dan 2019.
Apakah dari PKB sendiri masih ada pergolakan untuk bergabung atau tidaknya?
Belum pada diskusi atau tahapan untuk mendiskusikan itu.
Jadi kami ingin sekali lagi, kita ingin mentradisikan pasca pilpres.
Silaturahmi antar elit harus terus dijaga dan bahkan perlu terus didorong.
Yang kedua, kami ingin mentradisikan apa yang menjadi agenda perjuangan dari pasangan pilpres yang kalah.
Saya kira tidak perlu kita malu malu untuk menyampaikan itu.
Kepada calon atau kepada presiden terpilih.
Dan ini hari ini kami sedang lakukan itu.
Dan ini pula nanti akan kami titipkan agenda perubahan.
Mas Saiful, tapi jika memang di dalam internal PKB sendiri masih memiliki dua pandangan.
Apakah ini nantinya akan dimunaskan sehingga menjadi satu jawaban yang pasti?
Karena secara kelembagaan PKB.
Harus bersikap terhadap kepemerintahan baru.
Dan itu secara kelembagaan politik pasti ada nanti ada semacam mukernas.
Yang akan digelar untuk memastikan PKB di luar atau di dalam koalisi pemerintahan Pak Prabowo.
Oke, jadi sampai saat ini confirm memang belum ada sikapnya ya.
Datang ke KPU dan setelah itu bertemu dengan Pak Prabowo usai penetapan.
Kira-kira ini prakondisi sambil kita lihat 20 Oktober yang akan datang.
Mas Burhan, perspektif Anda nih.
Jika oposisi hanya memiliki komposisi yang bisa dikatakan minimalis.
Akan seberapa kuat posisi dari oposisi ini sebagai faktor penyeimbang dalam pemerintahan menurut Anda?
Ya, makanya saya menyarankan agar.
Itu memperbesar insentif bagi partai oposisi.
Jadi siapa pun partai itu punya semacam dorongan untuk tetap komit sebagai oposisi.
Nah, per hari ini insentif menjadi oposisi itu kurang.
Baik secara finansial, secara hukum, secara elektoral.
Itu relatif tidak begitu kuat ya.
Nah, karenanya perlu didorong supaya.
Partai itu tidak mudah pindah ke lain hati.
Tetapi juga jangan sampai pemerintahan terlalu lemah.
Nah, per hari ini kekuatan Prabowo Gibran itu baru 48.
Belum mencapai 50% berdasarkan empat partai pendukung utamanya yang lolos parlemen.
Artinya perlu titik keseimbangan antara pemerintahan yang kuat, tetapi oposisi juga harus didaya.
Jadi jangan semua partai direkrut ke dalam pemerintahan.
Karena itu akan merugikan mekanisme checks and balance.
Dan juga akan merugikan mekanisme manajemen dan disiplin koalisi.
Tapi kalau hanya PDIP dan mungkin ada partai lain satu atau dua yang menjadi oposisi, ini cukup kuat tidak?
Apa yang bisa diperjuangkan ketika oposisinya ini adalah oposisi minimalis?
Makanya ekspektasi saya itu ada tiga partai.
Yang setia ya menjadi oposisi ya selain PDI Perjuangan dan PKS.
Mungkin satu lagi partai yang diharapkan mampu untuk mengawal dan mengkritisi pemerintah.
Nah, siapa partai itu per hari ini saya belum temukan.
Baru dua partai yang tanda tandanya menjadi oposisi masih terlihat.
Meskipun jangan jangan bukan hanya dua, malah satu.
Karena tadi godaan untuk masuk ke dalam kekuasaan kan besar.
Lagi ya perlu ikhtiar bersama.
Termasuk presiden terpilih juga jangan terlalu berambisi untuk mengajak semua kekuatan ke dalam.
Dalam konteks pembentukan kabinet itu tidak hanya dari kalangan partai loh.
Tapi juga ada representasi TNI, representasi polisi, representasi oligarki.
Termasuk juga mungkin Presiden Jokowi punya beberapa nama yang direkomendasikan.
Jadi kalau semua diakomodasi, saya khawatir.
Ada revisi undang-undang kementerian negara yang sekarang maksimum 30 pos kementerian kemudian ditambah.
Dan itu akan memperburuk mekanisme penyelenggaraan negara akan terlalu besar.
Baik, terima kasih atas perspektif Anda Mas Burhanuddin Muhtadi dan juga Mas Saiful Huda.
Wasekjen dari PKB sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.